Bagi istri itu, kerja itu kan pilihan.
Tapi kalau patuh sama suami itu kewajiban.
Kirain cuy teh anak buahnya Mang Dasep.
Ternyata Mimin manis.
Mimin manis kangen ya sama Encuy.
Pengen ngajak ngobrol ya sama Encuy.
Mimin teh mau tanya Kang Bagja.
Sudah lama Mimin teh tidak lihat Kang Bagja.
Kang Bos teh lagi ke rumah temennya ke Cianjur.
Oh, gitu.
Mimin kirain teh Kang Bagja sembunyi.
Sengaja tidak mau ketemu Mimin.
Mimin manis mau bantuin Encu ya di kebun.
Eh, Mimin mau ke mana?
Mimin ini gelis pisan.
Duraring.
Dudurira.
Aduh.
sudah lama kamu lihat
Habis meeting bisnis. Tapi kok wajah kamu lesu?
Tiba-tiba aja perut Idan teh sakit. Sakit karena lapar, sakit karena stres. Hari ini teh kok Bapak lihat.
Kamu tidak belanja? Uang kamu habis? Ada kok, Pak, masih ada. Idan cuma malas masak.
Berangkat ke pasar dulu ya. Sebentar ke pasar Cidahu kok. Nanti aja, nunggu Ida.
Datang biar dia yang nemenin kamu. Emak nggak mau kamu ditemenin Encuy ke Bogor.
Bapak mau ke ladang.
Ronaldo jangan terus dikurung setiap hari di dalam kamar.
Ajak keluar rumah.
Supaya kena matahari.
Entin udah putus sama Mulyadi.
Nggak ada hubungannya sama Aceng, Mak.
Aceh aja baru tahu.
Mak, tenang aja, Mak.
Saya bantuin emak.
Saya awasin Aceng tiap hari.
Awas ya kalau ke warung Entin.
Kumaha, Pak Saum?
Badannya sudah enakan?
Tadi pagi bangun.
Badan lebih segar dibandingkan kemarin.
Kalau Pak Saum tidak kuat.
Nanti saya coba cari orang lain.
Buat bantuin kita.
Masih kuat, Kusoy.
Esi mau mencoba jadi istri yang baik.
Patuh sama suami.
Esi akan berhenti kerja.
kitanya dia dengan yang pratis
Kerja itu kan pilihan.
Tapi kalau patuh sama suami itu kewajiban.